Pemilihan Wakil Gubernur DKI Jakarta masih belum juga rampung.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap.
Panitia khusus pemilihan Wagub DKI menunaikan tugasnya.
Sebelum masa jabatan DPRD periode 2014-2019 berakhir.
Setahun sudah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Memimpin ibu kota tanpa wakil gubernur.
Pasca ditinggalkan Sandiaga Uno.
Kehadiran wakil gubernur diakui Anies akan mempermudah.
Pekerjaannya dalam membangun ibu kota.
Namun setahun berlalu, semua harus dijalani sendiri.
Anies menegaskan panitia khusus pemilihan wakil gubernur.
Memiliki kewajiban untuk menunaikan tugasnya.
Menurutnya, bola panas pemilihan Wagub DKI masih di tangan Pansus.
Sebetulnya sekarang sudah ada di pansus.
Jadi pansus yang punya kewajiban untuk menuntaskan.
Sudah dibentuk pansus untuk pemilihan wakil gubernur.
Jadi tanggung jawab pansus harus ditunaikan.
Karena itu sudah di pansus.
Dewan nanti menunggu.
Begitu pansus memproses, nanti dewan akan pasti bersidang.
Sementara itu, Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi.
Mengatakan mekanisme untuk menyiapkan wakil gubernur Anies Baswedan masih berjalan.
Ia berharap kedua partai pengusung yakni Gerindra dan PKS.
Untuk lebih luwes dalam berkomunikasi dengan anggota DPRD lainnya.
Siapa yang merasa dijegal, sekarang mekanismenya belum jalan.
Rapim itu baru saya tanda tangan.
Kemarin, kan udah 4, 5 atau seminggu yang lalu lah sebelum saya berangkat ke Bali.
Tinggal menuju partai panlihnya, panitia pemilihnya. Nah,
Kan nggak mungkin dari PKS ataupun dari Gerindra.
Nah, ini berarti siapa? Panlih itu jatuhnya siapa ini?
Nanti dirapatkan lagi karena kesibukan kami juga. Saya.
Pokoknya saya nunggu surat, saya akan selesaikan.
Sebelumnya Partai Gerindra
Menyetujui dua nama Cawagup DKI Jakarta dari Partai Keadilan Sejahtera.
Menurut politikus Partai Gerindra Andre Rosiade,
Permasalahan sekarang adalah tidak kunjungnya quorum.
Di pembahasan tata tertib di rapat pimpinan gabungan DPRD DKI.
Memang sekarang yang dihadapi adalah menurut informasi fraksi Partai Gerindra DKI.
Bahwa Rapimgabnya gagal terus.
Sudah 3 kali direncanakan tapi tidak korum.
Tapi saya ingin pastikan Gerindra komitmen dengan keputusan.
Mendukung dua nama dari PKS.
Kami ada 3 orang di pansus dan 3 orang itu selalu hadir.
Dan mendukung PKS yang perlu menjadi evaluasi ke depan.
Teman-teman PKS harus lebih intens berkomunikasi dengan partai-partai politik yang lain.
Untuk diketahui, masa kerja DPRD DKI Jakarta periode 2014.
Akan berakhir pada 26 Agustus mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Drama politik dalam memilih siapa wakil gubernur DKI Jakarta belum usai.
Padahal hampir setahun lamanya proses pemilihan tersebut dilakukan.
Oleh para wakil rakyat ibu kota di DPRD DKI Jakarta.
Bahkan saling sindir turut dipertontonkan antara Gubernur Anies dan Pansus.
Karena belum juga menyelesaikan tugas tersebut hingga masa kerja DPRD saat ini hampir berakhir.
Apa yang sebenarnya terjadi dan bagaimana kemudian pansus menjawab tudingan tersebut?
Langsung saja saya menyapa narasumber yang sudah hadir malam ini.
Bang Ahmad Yani, anggota DPRD DKI fraksi PKS.
Selamat malam, assalamualaikum Pak Yani.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bang sudah hadir malam ini.
Dan juga Mas Gembong Warsono, anggota Pansus Wagub DKI fraksi PDIP.
terima kasih mas gembong sudah hadir
Dan Bang Adi Praitno, analis politik UIN Jakarta.
Bang Adi, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam ini.
Oke, saya ingat ya terakhir saya dialog soal Wagub DKI ini.
Bahkan sempat bilang saat itu, jangan kemudian saya kembali mengundang.
Untuk membahas masalah ini karena belum juga usai.
Bahkan CNN ini kayaknya sudah berapa kali mengundang dia narasumber.
Dan dialog dengan topik yang serupa.
Tapi kemudian terbukti hari ini belum juga selesai.
Saya langsung ke Mas Gembong deh.
Bolanya kan sebenarnya udah ada di pansus.
Kenapa belum juga digolkan sih? Ada apa sebenarnya?
Ya.
Sebetulnya kalau ditanya ada apa?
sebetulnya kalau ditanya ada apa
Ini kan soal aturan main dalam konteks pemilihan wakil gubernur.
Artinya aturan mainnya adalah tata tertib.
Tata tertib itu dikerjakan oleh pansus sudah selesai.
Ketika pansus sudah menyelesaikan pekerjaannya.
Maka itu diserahkanlah kepada rapat pimpinan gabungan.
Sebelum rapat pimpinan gabungan itu dilakukan.
Kita minta, ya, karena kita minta kepada dua partai pengusung.
Yaitu Pak Yani dari PKS dan teman teman dari Gerindra.
Karena ada pasal yang
Pasal yang ada beda pandangan dua partai itu.
Pak Yani, partainya Pak Yani menghendaki 50,5 plus 1.
Kenapa harus setengah plus satu?
Supaya ini cepat terlaksana pemilihan wagubnya.
Kemudian sebelah yaitu Partai Gerindra menghendaki 2/3.
Kenapa harus 2/3?
Supaya legitimasi calon wakil gubernur betul betul menjadi.
Mencerminkan keterwakilan dari warga DKI Jakarta.
Ini dua dua pandangan yang berbeda tadi.
Saya minta sudahlah berdua duduk bareng.
Selesaikan berdua, baru nanti kita datanglah ke rapat pimpinan gabungan.
Sehingga di dalam rapat pimpinan gabungan nanti cepat clear.
Mentah lagi dong, kan sebenarnya itu kan sudah prosesnya sudah di awal.
Maksudnya bahkan setengah dari proses mencari wakil gubernur ini.
Setengahnya dengan kesepakatan antara Gerindra dan PKS.
Omongan tersebut seharusnya sudah masuk di situ. Tapi.
Kami yang dari kita, saya ini kan bukan di dalam rumah tangganya Pak.
Pak Yani dan Partai Gerindra.
Tapi kelihatannya ya sebetulnya udah clear, tapi clearnya setengah.
Clearnya setengah. Kenapa saya katakan clearnya setengah?
Ini kan kenapa muncul 2/3 itu?
Sebetulnya sudah di dalam rapat pansus sudah selesai di angka setengah plus satu.
Kemudian kita kunkerlah ke Grobogan.
Itu muncullah ide 2/3 dengan asumsi tadi yang saya sampaikan.
Sehingga ini kan perlu dikompromikan.
Supaya ini bisa cepat clear, maksud kita ya sudahlah, duduklah di belakang meja sana berdua, selesaikan.
Nanti ketika masuk ke dalam rapat pimpinan gabungan itu sudah clear dua persoalan itu.
Saya kira cuma tinggal itu saja.
Ketika dua partai pengusung sudah clear soal quorum, saya kira sudah selesai.
Oke, quorum gampang lah ya.
tidak perlu waktu lama
Saya langsung ke Bang Yani, udah senyum-senyum dari tadi dengerin Mas Gembong ngomong.
Sebenarnya gimana sih PKS melihat ini?
Kan udah nggak ada lagi sebenarnya omongan omongan dengan Gerindra soal siapa dan bagaimana begitu.
Soal korum dan tidak korumnya ini bagaimana sebenarnya?
Kalau kita lihat pada kesepakatan yang lalu antara PKS dengan Gerindra.
Wakil gubernur kan merupakan jatah PKS.
Kemudian sudah dibuktikan bahwa waktu lalu dari hasil kesepakatan itu sudah ada surat.
Ya, surat pencalonan wakil gubernur.
Ya, yang pada saat itu memang sudah ditandatangani oleh kedua pimpinan partai politik.
Yang calonnya adalah Pak Ahmad Saihu dengan Agung Yulianto.
Ini selesai nih.
Ini proses begitu panjang ya kita ikuti bersama Gerindra.
Nah, kemudian ya tindak lanjutnya adalah bahwa.
Untuk pelaksanaan pemilihan wakil gubernur ini harus dibuat pansus.
Nah, ini juga udah kita jalankan seperti Mas Gembong udah ungkapkan.
Walaupun kita banyak perdebatan itu ya.
Ya saya juga kan bagian dari pansus itu sendiri ya.
Saya juga duduk di dalamnya.
Walaupun tadi ada perdebatan segala macam.
Yang akhirnya sebenarnya dari hasil pansus itu teman-teman sudah sepakat.
50 plus 1, udah selesai.
Nah, kemudian ya kita akan bawa ke Rapimgab.
Nah, Rapim Gap itu sampai 3 kali lah.
Nah, yang terakhir memang pimpinan itu pada nggak hadir gitu.
Ya, pimpinan pada nggak hadir.
Nah ini persoalan kenapa?
Saya sampaikan, Pak Mas Gembong mungkin beliau hadir pada waktu itu.
Pimpinan yang hadir saya salut, teman-teman yang hadir saya salut gitu.
Nah, tolong ke depan diagendakan lagi.
Waktu itu ada juga pimpinan, satu pimpinan yang hadir.
Yang nggak hadir ya siapa sebenarnya?
Ya, jadi kan ada 5 pimpinan.
Nah, empat ini yang tidak hadir.
Hadir pada waktu satu orang.
Nah, terlepas mungkin ada kepentingan apa ya.
Kalau Pak Ketua waktu lalu katanya dipanggil Pak Presiden.
Ada sesuatu yang diurus, kemudian kan diserahkan ke yang lain.
Nah, yang hadir waktu itu ada dari Demokrat Pak Peria.
Mafia Peria mengungkapkan ya karena pimpinan banyak yang nggak hadir.
Kita tunda gitu. Sepakat.
Nah, saya sudah sampaikan, tolong.
Pimpinan, nanti teman-teman dihadirkan semua, kita adakan agenda rapat berikutnya.
Nah, kemudian setelah itu ditunggu nggak ada lagi nih ya.
Nggak ada lagi undangan ya.
Nggak ada undangan.
Nah, ini persoalannya.
Padahal warga masyarakat itu sudah menunggu, warga Jakarta sudah menunggu ya.
Itu saya lihat persoalan. Tinggal duduk, pimpinan duduk, ya rapat, ya gabungan, sesungguhnya selesai.
Sebenarnya masalah hal hal yang lain itu mudah.
Pimpinan datang muda, yang ini kok kebetulan enggak.
Nah, saya sih masih tetap husnuzon, saya berbaik sangka.
Mudah-mudahan waktu yang dekat ini ya kan di hari Lebaran ini ya Idul Adha.
Adalah hadiah buat warga Jakarta, pimpinan bisa duduk bersama.
Kemudian untuk DPRD periode ini bisa menetapkan wakil gubernur.
Berarti memang masalahnya bukan lagi soal Gerindra dan PKS, tapi melibatkan partai politik lain begitu ya?
Yang memang ada ketidakinginan untuk bertemu, untuk rapat, untuk menyatukan suara begitu maksudnya.
Ya, pada saat itu mungkin ya bisa jadi apakah mereka ada agenda lain, saya tidak tahu.
Sampai tiga kali, Bang?
Iya, sampai tiga kali.
Jadi sebenarnya yang pertama Pak Ketua hadir, yang lain ada yang nggak hadir.
Ya mungkin. Nah yang berikutnya ya kan ada lagi ini hadir nggak hadir.
Nah sebenarnya ya saya waktu itu memang punya pandangan, ya saya minta pada pimpinan tolong segera, ya tolong segera adakan agenda lagi berikutnya untuk dilaksanakan Rapimgab.
Tapi kita tunggu-tunggu sampai saat ini belum.
Nah, saya tetap tadi masih ya berprasangka baik ya pada pimpinan, mudah-mudahan nih ya pimpinan bisa menyelesaikan tugas-tugasnya untuk yang periode ini.
Untuk bisa melakukan pemilihan wakil gubernur DKI Jakarta.
Bang Adi kalau ngobrol sama Mas Gembong sama Pak Yani ini ya, omongannya udah bisa ditebak sebenarnya.
Saya ingin substansi sih sebenarnya, tidak normatif lagi. Apa sih sebenarnya melihat ini, Bang Adi melihat ini ada apa ya? Apa yang terjadi sebenarnya di belakang panggung?
Tapi dijawabnya nanti, kita akan break dulu.
Indonesia Prime News akan segera kembali.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini. Saya langsung ke Bang Adi.
Bang Adi, kalau apa namanya, sebelum saya bertanya apa sebenarnya yang terjadi di belakang panggung?
Kalau kemudian Mas Gembong bilang tadi ada obrolan atau ngopi-ngopi antara PKS dan Gerindra yang
Belum ini gitu ya, belum ketemu begitu.
Yang dipertontonkan saat ini sebenarnya apa sih?
Sudah satu tahun loh ini menjomblo di kursi DKI 2 ini.
Soal Wagub DKI saya ingin menjelaskan melalui dua hal.
Pertama ini Mas Ferdi, ada penjelasan normatifnya.
Jadi dalam sistem presidensialisme multi partai.
Memang sering kali antara eksekutif dan legislatif itu sering kali deadlock.
Itu sering kali terjadi.
Bahkan Jokowi pada periode pertama 2014 itu sering kali deadlock.
Hampir 2 tahun Jokowi tidak bisa memutuskan kesepakatan politik apa pun.
Tanpa persetujuan parlemen.
Nah, di level gubernur dan kabupaten dan provinsi di Indonesia sering kali terjadi.
Karena sering kali dalam sistem presidensial seperti saat ini.
Bahwa eksekutif terpilih itu menjadi minoritas.
Dia tidak mendapatkan dukungan secara maksimal di parlemen.
Dan itu yang terjadi pada PKS dan Gerindra hari ini.
Jadi kalau keputusan soal Wagub DKI hari ini tidak mendukung mayoritas di parlemen.
Itu ada penjelasannya.
Karena memang antara legislatif dan eksekutif sama sama memiliki kekuasaan yang cukup powerful.
Sama sama mewakili rakyat.
Jadi eksekutif tidak bisa memutuskan keputusan apa pun melalui veto.
Ini yang saya kira turut menjelaskan kenapa sengkarut benang kusut soal wagub DKI.
Tidak kemudian kunjung usai.
Dan sering misalnya dalam diskusi diskusi sejak awal kita inginkan.
Bahwa Anies dan wakilnya Pak Sandiaga Uno ke depan itu memang menghadapi.
Satu badai politik yang cukup luar biasa.
Yaitu dukungan yang cukup minoritas di parlemen.
Yang kedua, dari aspek praktis tentu saja.
Jadi memang PKS ini kalau dilihat kecenderungannya.
Ingin menggunakan pola pola prosedural.
Ini harus ada pansus, ada rapimgad, baru paripurna sehingga ada voting.
Betul bahwa politik itu nggak ada yang kebetulan.
Memang ada tuntutan sekarang bahwa ketika bola tentang wagub dki ini dimiliki oleh PKS.
Justru PKS harus mampu mengkapitalisasi itu sebagai sebuah keuntungan yang harus dimaksimalkan.
Ibarat main bola, bola ini sudah di depan gawang, tinggal PKS ini nendangnya mau kayak gimana.
Mau cepat, mau pakai tendangan pisang ataupun to the point model Liga Inggris main.
Ini yang kemudian memang jalan yang ditempuh oleh PKS tergantung bagaimana negosiasi.
Lobby dengan fraksi fraksi lain yang selama ini secara politik berseberangan itu dilakukan.
Saya nggak tahu persis sejauh mana upaya logi negosiasi yang dilakukan oleh PKS.
Untuk memudahkan ini semua. Tapi yang jelas dalam politik itu.
Nggak ada yang nggak selesai.
Kita cek gitu ya bahwa kecenderungan politik kita itu memang politik akomodatif.
Tinggal ditanya fraksi maunya apa, Pak Gembong maunya apa.
Gerindra yang belakangan sepertinya tidak mau bantu PKS, tanya maunya apa gitu.
Tapi kan kalau fraksi lain kan tidak memiliki apa namanya ya.
Tidak memiliki wenang untuk memutuskan kan, hanya ikut saja memilih begitu ya?
Betul, tapi bahwa fraksi fraksi lain ini untuk hadir dalam rapim gap.
Kemudian memutuskan paripurna itu kan gak gampang.
Ada obrolan obrolan yang memang tidak terlampau terlihat di permukaan.
Maka kata Pak Gembong sama Ustadz Yani tadi harus ada obrolan warung kopinya, Mas.
Semua politik itu tak ada yang nggak selesai di kita.
Siapa yang bisa membayangkan Gerindra tiba tiba merapat ke Jokowi saat ini?
Dua kutub yang cukup ekstrim.
Apalagi di DKI Jakarta saat ini suasananya cukup cair.
Ini yang saya kira deadlock ini terjadi pasti ada sesuatu.
Ada syaiun syaiun yang nggak jelas.
Yang kemudian tidak dikapitalisasi oleh PKS.
Saya kira PKS tidak bisa berwacana secara normatif bahwa ini proses selesai secara prosedural.
Harus ada upaya upaya extraordinary crime dalam tanda kutip untuk menyelesaikan ini semua dengan cepat.
DPRD DKI Jakarta ini akan selesai.
Tapi dalam logika politik kita, seminggu itu bisa paripurna 6 kali, Mas.
Bahkan Sabtu Minggu juga bisa diandikan paripurna.
Artinya memang waktunya kalau bicara waktu masih bisa bisa aja ya.
Untuk bisa melakukan quorum atau sepakat untuk itu.
Apa yang belum selesai sebenarnya?
Ya, saya tadi punya pandangan bahwa ya semua aturan-aturan sudah kita ikuti ya.
Prosedur sudah kita jalankan.
Tinggal di rapat pimpinan gabungan ini.
Ya, kami berharap agar pimpinan gabungan ini bisa hadir bersama.
Terutama ketua nanti bisa segera mengundang.
Kemudian kita akan sampaikan dari pansus itu, inilah tata tertib dan sebagainya.
Kemudian langsung diparipurnakan.
Tinggal itu saja.
Kuncinya tadi ada, memang di ketua juga ada punya peran di situ.
Kalau Pak Ketua melakukan undangan lagi, ya kita udah segera siap.
Ya. Nah, mudah-mudahan dalam pekan ini Pak Ketua udah bisa mengundang.
Tadi kan kita dengar juga ungkapannya.
Tidak akan menghambat.
Nah, ini kita ingin lihat ya.
Janji Pak Ketua DPRD.
Yang tidak akan menghambat.
Ya, kita percaya betul pada beliau supaya segera untuk melakukan undangan terhadap para pimpinan.
Oke, dari tadi Bang Yani bilang siap-siap, tapi lobby-lobbynya gimana?
Ini sudah terus kita bangun. Ya.
Kita sudah terus bangun ya pada teman-teman.
Memang semua ya kalau kita tanyakan teman-teman dewan, mereka juga udah menunggu.
Seperti Mas Gunung bilang mengaminkan, semua dari praksi-praksi udah siap.
Nah, teman-teman itu dari praksi ketua.
Ketua fraksi waktu itu hadir.
Ini yang belum ada nih pimpinan gitu.
Kan nggak enak kita jalan kalau nggak ada pimpinan.
Tunggu, tinggal mungkin kemarin pimpinan ada agenda acara lain misalnya kan kita nggak tahu.
Mudah-mudahan kalau ketua nanti mengundang dalam waktu cepat bisa apa namanya semua hadir.
Oke, bukan berarti kemudian ada kekuatan besar yang seperti yang dibilang oleh Bang Nasir Jamil waktu itu.
Yang sengaja membalik-balikan sesuatu yang sudah diatur, bukan?
Hanya masalah administratif saja ini sebenarnya dan lobby-lobby yang belum selesai begitu.
Ya, nah ini memang pandangan kami seperti itu ya.
Bahwa kalau pimpinan mengundang lagi, nanti kita tinggal lihat.
Ya kalau ketua itu mengundang lagi, misalnya apakah besok atau lusa diundang.
Ya, nanti tinggal lihat lagi lah siapa yang hadir dan siapa yang tidak.
Nah, mudah-mudahan semua bisa hadir.
Kalau pimpinan ada, udah kita insya Allah bisa berjalan.
Oke, gimana kalau
Membuat semuanya hadir gimana Mas Gembong nanti?
Udah tiga kali loh ini.
Gini, gini, sebetulnya sederhana.
Ini soal substansi, substansinya dulu ya.
Substansinya ada perbedaan pandangan tadi.
Maka kita mintalah kepada PKS dan Gerindra.
Partai pengusung, dua partai pengusung duduk bareng dulu.
Selesaikan ini dulu.
Jangan nanti kita di dalam rapat pimpinan gabungan nanti kita dipertontonkan oleh mereka berdua.
Ribut soal korum.
Padahal ini soal quorum bisa diselesaikan di belakang meja.
Gitu loh maksud kita seperti itu.
Selesaikan ini dulu.
Baru setelah itu ayo kita masuk ke dalam tataran rapat pimpinan gabungan. Selesai.
Rapat pimpinan gabungan selesai, baru kita jadwalkan paripurna pengesahan tata tertib.
Sederhana kok itu.
Bukan berarti sengaja diulur-ulur begitu?
Enggak ada.
Nggak ada ya.
Tapi selesaikan ini dulu.
Karena dua pandangan yang berbeda.
Ini kutubnya bertolak belakang, Bos.
Nah, ini kan mesti diketemukan dulu.
Maka selalu saya sampaikan kepada Pak Yani dan kawan kawan.
Udahlah, sampai duduk bareng, kita yang ngaminin.
Sudah seperti itu bahasa saya sampai seperti itu.
Artinya kita dorong kepada beliau-beliau berdua itu.
Partai pengusung itu.
Nah, tadi saya mendengarkan di CNN bahwa Pak Anies kan menghendaki segera ada wakil.
Jangan sampai pansus gagal dan lain sebagainya.
Kerja pansus mohon maaf sudah selesai.
Memang katakan paripurna sih belum.
Tetapi sekali lagi kalau Pak Anies menghendaki betul bahwa Pak Anies menghendaki ada wakil, Pak Anies punya peran.
Walaupun bukan kewenangan Pak Anies.
Tapi yang bukan kewenangan itu kan bisa diperankan Pak Anies sebagai mediator.
Untuk memediasi dua partai pengusung ini.
Ayolah duduk bareng.
Mungkin ketika diundang oleh Pak Anies ke rumah dinas ngobrol bareng bertiga, mungkin bisa selesai.
Kalau betul Pak Anies menghendaki ada wakil.
Kan gitu loh.
Jadi ini kan itu persoalannya.
Memang Pak Anies kelihatan nggak mau ada wakil.
Ya ini kan.
Tersirat kalau memang Pak Anies nggak butuh wakil.
Kalau beliau serius betul kan itu bisa dijembatani.
Kan beliau pasti melihat di mana, buntunya di mana.
Kan gitu loh.
Pasti beliau kan sudah bisa membaca itu.
Oh, buntunya di sini.
Ayo kita sebagai orang tua, ayo tak jembatani.
Kan bisa seperti itu.
Bukan melemparkan sindiran begitu ke pansus.
Bekerja begitu.
Daripada menyindir itu lebih baik konkret.
Undang PKS, undang Gerindra, diajak ke rumah dinas atau di mana lah.
Ajak rumah makan yang enak mereka berdua.
Kan jauh lebih konkret gitu.
Bang Adi gimana konsekuensi logisnya apa sih sebenarnya dalam proses yang seperti ini yang belum ketemu ini ininya titiknya?
Ya kalau saya sih cukup sederhana.
Politik kita itu adalah politik partai.
Jadi kalau diringkus secara sederhana persoalan wagub di DKI itu persoalan partai politik.
Jadi PKS tinggal datangi.
Ngapain sih nolak nolak segala.
Bicarakan apa maunya.
Saya khawatir ini tidak terbuka dibicarakan oleh teman teman PKS.
Jadi itulah yang saya kira ini bukan maksud ingin menyederhanakan persoalan.
Bahwa politik kita itu semuanya fraksi, apa tuh rapat gabungan segala macam.
Kalau di level fraksi, di level partai selesai, saya kira prosesnya akan cepat.
Dalam seminggu itu akan terjadi soal siapa wagub di DKI.
Yang kedua memang ini agak langkah maju pembicaranya bahwa posisi Pak Anies memang cukup.
Belakangan setelah momentum pilpres ini lewat, seakan akan PKS, Gerindra, dan Pak Anies jalan masing masing.
Seakan akan tiga ornamen ini tidak pernah seiring bersama dalam wagub DKI.
Ini agak sedikit menjadi bahan lelucon gitu.
Kok sepertinya suasana hatinya mulai beda beda tuh.
Bahkan Gerindra kalau dilihat secara sederhana berharap bahwa dua kandidat dari PKS ini ditolak.
Sehingga ada pintu untuk mengajukan calon wakil gubernur dari Gerindra.
Ini kan nggak benar ceritanya.
PKS jangan jangan selama ini tidur bareng dengan orang yang mimpinya beda gitu loh.
Ini yang harus di clearkan ke depan.
Nah, posisi Pak Anies menjadi signifikan, suka nggak suka, sebagai gubernur DKI Jakarta.
Dia memiliki satu bargain position dengan teman teman parlemen di Kebon Sirih.
Karena hampir semua keputusan politik teman teman DPRD sebagian lainnya kewenangannya ada di Pak Gubernur.
Nah, pertanyaannya adalah apakah Pak Anies ini senang menjomblo sampai selesai?
Atau memang dia ingin segera mendapatkan wakil gubernur.
Itu saja sih sebenarnya.
Ketimbang kita hampir setahun, Mas, diskusi ini terus.
Nggak ada solusinya.
Kan nggak mungkin kita menyalahkan Inul yang berhenti bergoyang.
Berarti ada distorsi komunikasi ini yang nggak selesai antara PKS dengan teman-teman di Gerindra begitu ya.
Gimana, apa namanya, apa selanjutnya yang akan dilakukan kalau kemudian memang hanya bisa selesai dengan ngopi bareng gitu kan?
Saya akan tanya ke Mas Gembong dan Mbak Yani, nanti kita akan break dulu.
CNN Indonesia Prime News segera kembali. Sekarang yang dihadapi adalah menurut informasi fraksi Partai Gerindra DKI bahwa Rapimgabnya gagal.
Tapi saya ingin pastikan Gerindra komitmen dengan keputusan mendukung dua nama dari PKS.
Kami ada 3 orang di pansus dan 3 orang itu selalu hadir.
Dan mendukung PKS perlu menjadi evaluasi ke depan.
Teman-teman PKS harus lebih intens berkomunikasi dengan partai-partai politik yang lain.
Pertemuan informal, ngopi bareng.
Ataupun pertemuan yang rutin harus lebih dilakukan.
Agar lebih membangun komunikasi dan juga.
Mencairkan suasana yang ada di DPRD DKI.
Nah, itu Bang Yani saya mau tanya lagi.
Apa namanya, kalau kemudian Andre Rosiade tadi bilang begitu harus intens lagi, ngopi bareng lagi.
Bisa dipahami bahwa kemudian ini sudah menjadi kesepakatan untuk PKS.
Lobby-lobbynya itu memang kayaknya nggak jalan gitu.
Udahlah nanti juga ke PKS juga gitu.
Komitmennya ini sebenarnya yang ingin kita tagih sebenarnya.
Bagaimana kemudian ini akan dijalani nanti?
Ini mepet banget waktunya.
Waktu lalu kan kami ya yang di pansus itu sudah menetapkan.
Tanggal sekian ada paripurna gitu ya. Udah.
Udah kita kejar itu.
Sampai kalau misalnya pertemuan di sini.
Udah nanti nggak ada pembicaraan lagi karena wakil gubernur sudah bisa terpilih.
Nah, ini kan lagi-lagi emang ada dinamika juga ya di dalam apa namanya penetapan wakil gubernur ini.
Nah, kalau tadi ya sudah sepakat PKS dengan Gerindra misalnya terhadap dua calon.
Tadi kan kalau kita dengar kan ada berbeda kalau tadi ada ungkapan.
Wah, bagaimana ada calon pengganti gitu kan, seperti itu.
Nah tadi kalau Pak siapa namanya?
Andre itu mengungkapkan ini udah kesepakatan dari dua calon.
Nah kalau misalnya tentang masalah komunikasi, komunikasi sudah kita bangun.
Bahkan kedua calon wakil gubernur itu sudah kita bawa.

Udah kita perkenalkan, udah ngomong segala macam, bagaimana masukan-masukan ke depan gitu.
Nah, dari praksi-praksi yang ada, sesungguhnya mereka udah siap mendukung.
Waktu Rapimgab saya melihat PDIP ada, Golkar ada, ya praksi-praksi lain ada.
Waktu itu tinggal pimpinan nih nggak ada gitu.
Nah, sebenarnya kalau pimpinan waktu itu siap jalan, udah bisa gitu ya.
Nah, ini belum.
Karena menghormati ada yang nggak hadir.
Nah, saya berharap juga tadi bagaimana pimpinan itu bisa hadir bersama.
Harapan kita dan teman-teman semua anggota DPRD yang ada nih ya, mereka menginginkan agar pada periode inilah.
Biar supaya ada tercatat dalam sejarah.
Mereka udah menginginkan begitu.
Mereka udah dorong, kita kan ada grup WA tuh, mereka udah dorong begitu.
Nah, tinggal menunggu, ini juga ada Mas Gembong ya kan.
Mungkin bisa mengingatkan lagi kepada ketua DPRD, ya kan?
Pak Pras, bagaimana segera mengundang lagi.
Nah, kita terus akan bangun.
Kalau memang perlu apa namanya dimantapkan lagi tentang masalah komunikasi, kita akan komunikasi lagi.
Ya walaupun sebenarnya sudah berjalan ya.
Apa yang akan dimantapkan?
Di konten apa yang akan di?
Artinya tadi kalau memang perlu komunikasi ya kita bangun komunikasi.
Kalau tadi Gerindra dengan PKS kan sebenarnya udah penandatanganan.
Udah oke.
Memang persoalannya kan saya juga nggak tahu tentang masalah ada apa namanya upaya-upaya ya.
Sebenarnya perbedaan antara yang Mas Gembong ungkapkan, PKS dengan Gerindra itu sudah selesai di dalam pansus itu.
Tinggal di rapat gabungan.
Kalau di sini udah dilaksanakan selesai.
Perlu rapat gabungan, waktu lalu diungkapkan jangan sampai nanti ada paripurna kita banyak yang interupsi.
Isu-isu ini selesaikan di rapat pimpinan gabungan.
Nah, ini persoalannya karena ini harus kita tempuh sehingga harus menghadirkan mereka semua.
Teman-teman banyak dari fraksi-fraksi yang lain.
udah kalau pimpinan gabungan
Pimpinan susah, paripurna aja langsung.
Udah sampai seperti itu.
Semangatnya untuk mendengar suara masyarakat Jakarta dan juga keinginan dari Pak Gubernur untuk bisa mendapatkan wakil.
Nggak mau dong kalau kemudian di akhir-akhir masanya ini demisioner ini ternyata pansus dianggap mencatatkan sejarah buruk begitu.
Kemudian persoalan wagub ini justru dilimpahkan ke periode selanjutnya.
Mungkin-mungkin aja kan terjadi nanti gimana menangkisnya ini?
Ya ketika dua partai pengusung ini tidak segera melakukan komunikasi yang intens.
Saya punya keyakinan pasti ini akan diserahkan kepada anggota DPRD baru.
Panjang lagi dong.
Nah, itu persoalannya.
Karena tatib belum disahkan.
Artinya ketika nanti ada anggota baru, ya pasti akan makan waktu mungkin 6 bulan belum tentu selesai.
Kenapa 6 bulan belum selesai?
kenapa enam bulan belum selesai
Ini ketika pelantikan tanggal 26, itu pembentukan AKD 2 bulan belum tentu selesai.
Katakanlah 2 bulan selesai pembentukan AKD, baru kita disibukkan dalam pembahasan APBD murni.
2020. Jadi rasanya sangat tidak mungkin ketika teman-teman PKS dan Gerindra tidak segera melakukan komunikasi yang intens.
Dalam waktu dekat bisa terlaksana.
Kalau ini tidak terlaksana, maka ada dua cedera yang bisa kita terima.
Citra yang pertama adalah kita, artinya periode sekarang dianggap gagal menjalankan tugasnya.
Yang kedua, justru ini melegitimasi Pak Anies.
Yang kedua melegitimatif Anies.
Ketika Pak Anies tidak mampu menjalankan janji-janji politiknya yang disampaikan saat kampanye kemarin.
Ya saya kerja sendirian.
Ya karena DPRD tidak kerja dengan maksimal.
Ini kan jadi.

Supaya tidak saling melemparkan tanggung jawab seperti itu.
Maka kuncinya adalah dua partai pengusung.
Tidak ada yang lain kecuali dua partai pengusung.
Oke, kalau bicara persentase, berapa persentase lagi sih sebenarnya ini?
Ya, tinggal finish kok.
Tinggal finishing aja begitu.
Tinggal finishing aja.
Nggak ada yang sulit ketika ada komunikasi.
Tetapi mohon maaf Pak Yani, mohon maaf sekali lagi.
PKS juga agak slow juga.
Kayaknya gini, sekali lagi saya mohon maaf kepada Pak Yani.
kayaknya gini sekali lagi saya mohon maaf kepada pak yani
Ya sudah, nggak dapat ya rapopo kan.
Kan bahaya juga kalau seperti ini.
Akhirnya kami yang gregetan. Loh.
Kan gitu loh. Akhirnya kami yang gregetan gitu loh.
Bang Yani ini kan faksi keadilan. Oh gitu.
Jadi dapat nggak dapat ya tergantung Allah lah gitu.
Kecuali seperti itu. Nah,
Ini supaya kita tidak saling punya perasaan yang tidak enak.
Bang Yani ngangguk-ngangguk aja tampil senyum.
Tapi artinya mungkin ada benarnya juga, Mas Gun.
Bang Adi, gimana kemudian ini harus disikapi menjaga suasana kebatinannya?
Antara PKS, Gerindra dan juga dengan komunikasi partai partai lain ini.
Seberapa mungkin ini akan bisa diselesaikan di akhir masa periode DPRD ini?
Ada ungkapan menarik dalam politik itu.
Pemenang itu diibaratkan seorang anak yang baru lahir.
Dengan begitu banyak bapak, dengan begitu banyak seorang yang menentukan.
Jadi biasanya akan mengerubungi siapa pun yang akan jadi pemenang.
Tapi sebaliknya, pihak yang kalah itu dibiarkan anak yatim piatu yang tak seorang pun yang mau menemani.
Ini beda ceritanya PKS sebagai pemenang kok seakan akan nggak ada temannya di DKI Jakarta ini.
Ini yang kemudian belakangan saya melihat PKS ini seperti yatim piatu.
Gerindra agak menjauh dan Pak Anies juga seakan akan bukan menjadi bagian dari yang didukung oleh PKS.
Jadi begini kalau mau agak sedikit firm.
Jadi yang disampaikan oleh Pak Gembong ini sebenarnya bocoran udah tingkat 4 ini, bukan tingkat satu lagi.
Bahwa suasana hati Gerindra dan Pak Anies sepertinya memang membiarkan PKS berjuang sendirian.
Jadi mestinya Pak Anies sebagai gubernur saat ini itu bukan perkara mudah.
Tapi dengan perjuangan PKS dengan cucuran darah dan air mata.
Jadi secara tidak langsung Pak Anies sekalipun sebagai gubernur dia harus all out.
Membantu biar ini tidak deadlock.
Itu yang saya bilang bahwa hampir separuh kewenangan DPRD DKI Jakarta.

Di situ menjadi daya tawar.
Jadi Pak Anies tidak bisa menikmati indahnya hanya sebatas sosok gubernur.
Memainkan jangkar di dua kaki, yaitu didukung oleh Gerindra dan didukung oleh PKS.
Ketika PKS menemukan kesulitan, tidak menemukan lobby yang kemudian cair dengan teman teman fraksi yang lain.
Di situ saya kira harus memfungsikan Pak Anies secara total.
Jadi di jelang waktu yang cukup terbatas saya kira Pak Anies dan Gerindra nggak ada cerita yang lain.
Harus membantu PKS untuk selesai.
Dengan satu catatan.
Kalau memang kursi Wagub DKI ini ikhlas diberikan kepada PKS.
Kecuali kursi wagub ini ya masih banyak catatannya.
Akan panjang cerita gitu loh.
Jadi 26 yang kita bayangkan ya akan lewat.
Oke, berarti nggak terlalu yakin kalau kemudian ini akan selesai di masa periode.
Tergantung bagaimana Gerindra, PKS dan Pak Anies.
Ini satu paket loh mas, nggak bisa dipisahkan.
Nggak bisa dipisahkan, ini satu paket.
Seperti halnya keseriusan memenangkan pilkada DKI Jakarta.
Saya cukup yakin bahwa deadlock komunikasi yang cair diinginkan.
Oleh teman teman fraksi yang tidak mendukung Pak Anies.
Itu saya kira akan menemukan jalan terang.
Pasti ada cahaya di ujung terowongan.
Oke, oke. Terakhir Bang.
Ini gimana menjawab tadi Bang tadi bilang.
Ada cahaya di ujung lorong gelap begitu.
Seberapa ini nanti akan ditempuh jalur itu?
Ya kami terus kalau membangun komunikasi terus ya.
Kepada partai partai yang ada.
Walaupun memang usaha kita sebenarnya sudah maksimal.
Kami yang ada di praksi udah usaha maksimal.
Tadi ya memperkenalkan calon.
Kita sudah hadir ke praksi-praksi, bangun komunikasi.
Ya, sesungguhnya tadi bahwa perjuangan udah.
Perjuangan sudah kita lakukan.
Tapi dalam perjuangan berbagai macam hambatan ada.
Kita hanya menjadi catatan saja. Ya.
Bagi mereka-mereka yang melakukan hambatan-hambatan itu.
Nah, semuanya ya kembali tadi.
Kalau kita sudah berjuang, ya kita serahkan kepada Yang Maha Kuasa. Gitu.
Kalau memang Allah Subhanahu wa taala di Lauhil Mahfuz menetapkan, dia jadi.
Kalau enggak, ya udah kita terima takdir.
Saya kira seperti itu.
Artinya seperti itu.
Jadi enggak apa namanya, kita percayalah, yakin kepada Yang Maha Kuasa.
Kalau si Pulan jadi wakil gubernur, alhamdulillah.
Itu aja. Kalau Bang Yani udah ngomong begitu, saya juga bingung mau ngomong.
Sudah selesai. Selesai di situ.
Selesai atau tidak selesai bagaimana Mas Gembong?
Ya kalau Pak Yani sudah seperti ini, saya sudah nggak bisa ngomong juga.
Ini bagian dari asketisme politik PKS.
Semua usaha sudah dilakukan, apa pun hasilnya tergantung Allah lah. Gitu.
Jangan dibaca itu sebuah kepasrahan ya.
Perjuangan kita udah maksimal.
Walaupun ini terus.
Sebelum sampai tanggal 26 terus kita berjuang gitu.
Tapi kalau akhirnya Allah tetapkan jadi, ya udah, alhamdulillah.
Kalau nggak mundur, yang ke depan nanti terus kita berjuang.
Kalau PKS itu kan ada lagunya yang menarik.
Kalau nggak salah, bangkitlah pas harapan itu pasti ada.
Pasti itu harus dikapitalisasi, Ustadz.
Filosofinya mungkin dari situ berangkat.
Saya juga bingung.
Karena Mas Gembong tadi bilang sudah selesai.
Ya sudah kalau gitu kita juga sudah harus akhiri.
Karena waktu juga sudah terbatas.
Dialog kita malam ini. Terima kasih.
Bang Eni, Mas Gembong dan Bang Adi untuk diskusi kita malam ini.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.